Selain soal aksi perangkat desa yang berlangsung hari ini di DPR untuk menuntut kesejahteraan hingga status kepegawaian.
Soal masa jabatan kepala desa dalam satu periode ditambah dari 6 tahun menjadi 9 tahun tak luput jadi perbincangan.
Dan kita bahas bersama Bivitri Susanti, ahli hukum tata negara.
Halo, selamat malam Mbak Bivitri, apa kabar?
Selamat malam, kabar baik, makasih.
Oke, Mbak, ini langsung saja ya soal penambahan masa jabatan kepala desa.
Ini kan DPR sudah menyampaikannya ke Baleg untuk memasukkan revisi Undang-Undang Desa sebagai inisiatif DPR.
Bagaimana pandangan dari Mbak Bivitri sendiri terkait hal tersebut?
Ya, saya kira mengubah undang-undang itu kita mesti lihat dulu sebenarnya politik hukumnya apa, tujuannya apa, begitu ya.
Yang kita mesti analisis belakangan hari ini ada dua hal nih.
Pertama, dari segi masa jabatan dulu.
Tahun itu harus dipahami.
Itu juga sudah tidak sinkron dengan banyak jabatan lainnya menurut konstitusi.
Nah, jadi memang ada di Undang-Undang 6 2014 tentang desa, itu sudah diatur sekarang 6 tahun bisa 3 kali.
Nah, sekarang ini kan kita dari presiden sampai bupati itu 5 tahun bisa cuma dua kali.
Idenya adalah pembatasan kekuasaan.
Karena kekuasaan di mana pun dari atas sampai bawah itu tidak.
Boleh terlalu lama.
Karena peluang-peluang untuk melakukan banyak penyelewengan, penyalahgunaan itu menjadi semakin besar kalau waktunya terlalu lama.
Jadi dari segi pembatasan waktu sebenarnya yang sekarang ini sudah cukup 6 tahun kali 3.
Nah, bayangkan kalau 9 tahun kali 3 itu artinya total bisa 27 tahun.
Dan kita mesti lacak lebih jauh nih.
Sebenarnya apa tujuan
Dari ingin diperpanjang seperti itu.
Misalnya datanya Indonesia Corruption Watch itu tahun 2015 sampai 2020 saja itu ada 676 kepala desa yang terseret kasus korupsi.
Karena memang anggaran desa itu besar sekali sekarang.
Sejak Undang-Undang Desa itu, sejak 2014.
Itu kan satu desa bisa mendapatkan.
Anggaran sampai 1 miliar.
Dan untuk pagu tahun ini aja 70 triliun tuh untuk desa di Indonesia.
Nah, jadi kita mesti lihat juga situasinya sebenarnya apa.
Karena menurut saya yang terpenting bukan lamanya masa jabatan.
Tapi bagaimana kekuasaan itu dijalankan.
Ada tata kelola yang baik atau tidak.
Tapi Mbak, di satu sisi mereka juga sudah mengatakan bahwa alasan utama terkait dengan perpanjangannya menjadi 9 tahun ini.
Kan terkait dengan agar pembangunan desa itu semakin baik lagi, begitu bisa selesai.
Lalu juga terkait dengan apa pun begitu yang berkaitan dengan perpanjangan ini.
Apakah itu tidak menjadi suatu alasan mereka untuk tetap bisa menuntut agar pemerintah maupun juga DPR bisa merevisi undang undang tersebut?
Sekali lagi kalau saya posisinya pasti harus dikaji dulu ya.
Tapi kita harus melihat bahwa apa?
Yang namanya keberhasilan pembangunan itu kan tergantung dari bagaimana kita mengelola.
Lamanya masa jabatan.
Kalau misalnya mau dibandingkan secara langsung saja.
Jabatan presiden itu kan hanya 5 tahun kali dua.
Apakah kita mau menilai karena masa jabatan 5 kali 2 itu presiden selalu gagal di negara ini?
Kan tidak ya, kita bisa lihat sendiri gitu.
Bahkan fakta bahwa sekarang desa mendapatkan porsi yang cukup dalam pembangunan.
Dalam konteks anggaran.
Itu kan juga karena kinerja presiden salah satunya.
Nah, jadi untuk mengatakan secara serta-merta bahwa 9 tahun itu tidak cukup atau 6 tahun, maaf.
Sekarang ini kan 6 tahun ya. 6 tahun itu tidak cukup.
Saya kira kita bisa melihat langsung sebaliknya dengan jabatan setinggi presiden yang mengelola 64 maaf.
Kita sekarang itu punya 84.
Nah, dikatakan bahwa nanti waktu-waktu awal itu untuk menyelesaikan konflik di desa.
Nanti dulu, karena kita mesti melihat datanya dari lapangan.
Benarkah pemilihan kepala desa itu juga menimbulkan posisi polarisasi yang luar biasa seperti halnya di tingkat nasional?
Atau jangan-jangan banyak yang sebenarnya juga kurang peduli.
Karena banyak kesibukan lain di desa gitu ya, meneruskan pekerjaannya sebagai petani, nelayan, dan seterusnya.
Jadi fakta itu dulu harus diangkat ke lapangan, tidak bisa diasumsikan.
Oke, Mbak Bivitri, tadi juga ada pernyataan menarik dari anggota legislatif yang sempat diwawancari oleh tim kami.
Terkait dengan kinerja dari perangkat desa ini yang mengatakan bahwa mereka sudah bekerja sampai 24 jam begitu.
Tapi kalau dari sisi Mbak Bivitri sendiri seperti apa?
Sebenarnya kinerja dari perangkat desa ini? Apakah memang benar-benar 24 jam seperti itu?
Iya, kalau saya ingin melihatnya secara lebih rasional.
Bahwa setiap orang ketika memegang jabatan publik dan mendapatkan gajinya, honorariumnya dari anggaran negara.
Pertama-tama memang harus memberikan pelayanan publik yang baik.
Nah, masalah bagaimana amanah itu dijalankan.
Itu kan artinya membutuhkan perencanaan dan tata kelola yang baik.
Kalau sampai 24 jam harus bekerja dan itu rata di semua 84 ribu desa di negara ini.
Saya kira berarti harus diadakan kajian lebih lanjut tentang misalnya jam kerja bagi aparatur desa misalnya begitu ya.
Tapi dibuat lebih efisien dan efektif.
Nah, sekarang ada tidak kajiannya dulu?
Klaim-klaim seperti itu pertama-tama harus ditunjukkan melalui suatu kajian yang nyata.
Kalau perlu bikin survei untuk semua yang mendapatkan layanan di level desa untuk menunjukkan benar nggak misalnya mengurus KTP di desa itu jam 8 malam bisa langsung diberikan KTP-nya.
Atau jam 10 malam bisa mengadu dan seterusnya.
Kan kita belum tahu nih datanya, baru klaim 24 jam kerja.
Kalaupun itu terjadi, berarti ada soal di cara mengatur bekerja yang efisien.
Jangan-jangan 24 jam karena paginya ngopi dulu misalnya begitu ya.
atau pulang dulu ke rumah misalnya
Ke rumah misalnya. Kita nggak tahu, saya juga nggak mau menuduh.
Tapi datanya itu yang belum ada.
Makanya kita bisa bicarakannya hanya dengan cara ini.
Lagi-lagi masyarakat yang bisa melihatnya ya begitu.
Mbak, tapi ini terkait dengan tidak sedikit juga yang mengaitkan dengan ada faktor politik di balik ini semua.
Apalagi juga sudah menjelang pemilu 2024, lalu juga ada terkait dengan kalau misalnya seandainya keinginan ini bisa diloloskan begitu.
Berarti mungkin saja perangkat perangkat lain atau siapa pun begitu yang menuntut hal yang sama.
Persis, saya sebenarnya juga punya kekhawatiran yang sama, Mas.
Saya kira kita harus paham bahwa memang kepala-kepala desa dan juga aparatur desa.
Tentu saja akan memegang kendali di level yang paling bawah yang langsung ke masyarakat.
Kita mesti ingat di zaman Orde Baru dulu, itu juga Golkarnya Pak Harto waktu itu, presiden kita pada masa Orde Baru.
Itu juga sangat efektif untuk mendulang suara dan lain sebagainya melalui kekuasaan di level desa gitu.
Nah, saya khawatir yang terjadi adalah masa ini betul-betul digunakan, apalagi demonstrasinya juga besar sekali.
Kemudian ada pertemuan-pertemuan dan seperti data yang tadi saya sebutkan, kita punya 84.096 desa.
Sampai dengan tahun lalu tuh datanya ya, dan itu bisa berkembang.
Artinya dari segi jumlah dan dari segi kekuasaan di level paling bawah, memang besar sekali pengaruh dari kepala-kepala desa untuk kelangsungan pemilihan umum.
Nah, saya kira sebenarnya bargain ini.
Bargaining power inilah yang digunakan.
Oleh kepala-kepala desa dan perangkat desa untuk mengemukakan tuntutan-tuntutannya.
Nah, saya khawatirnya karena pertimbangan itu kepala politisi juga kemudian akan menuruti kemauan para kepala desa ini.
Dan akibatnya adalah nanti juga bisa menimbulkan tarik menarik bahkan keinginan yang serupa.
Apalagi kita mesti ingat ada wacana juga misalnya perpanjangan masa jabatan presiden.
Tidak lagi dua kali, tapi tiga kali misalnya.
Apakah ini jadi bisa dianalogikan? Kan kita bisa berpikir sejauh itu juga jadi.
Satu lagi ini terkait dengan masa jabatan ini, Mbak Bivitri.
Ini kan saya sempat melihat dari beberapa pernyataan dari Menteri Desa PPDT terkait dengan perubahan masa jabatan yang menurutnya bukan perkara sulit begitu.
Karena tidak akan mempengaruhi total masa jabatan keseluruhan yakni 18 tahun.
dan menurutnya kalau sembilan tahun berarti maksimal hanya lima belas tahun
Berarti maksimal hanya dua periode saja.
Apakah memang ini bisa seperti itu dilakukan atau terjadi perubahan?
Ya, saya kira masa jabatan ini kan bukan sekedar matematika.
Saya mengkritik pernyataan itu karena dengan terlalu mudahnya kita jadi tawar-menawar di soal angka.
Padahal persoalan pembatasan masa jabatan itu adalah persoalan pembatasan kekuasaan.
Dan pembatasan kekuasaan itu kan bukan cuma soal kemungkinan penyalahgunaan ya.
Tapi juga bagaimana caranya supaya di sebuah desa atau negara begitu, itu juga terjadi sirkulasi kekuasaan.
Kan kita pengen nanti anak-anak muda, banyak inovasi baru dan lain sebagainya yang nggak akan terjadi kalau kekuasaan itu terlalu lama.
Nah, jadi saya kira hitungannya jangan matematis seperti itu, nanti jadi sama saja. Dan.

Betul-betul kita harus hitung.
tapi betul betul kita harus hitung dari aspeknya
Aspek dampaknya pada demokrasi bahkan di tingkat desa.
Oke, Mbak Bivitri, ini menarik juga soal tadi yang disampaikan Mbak Bivitri terkait dengan dana desa, korupsi, dan lain sebagainya.
Nah, sebenarnya kan kalau kita ketahui bersama bahwa untuk gaji yang diterima oleh kepala desa itu kan minimal sekitar 2,4 jutaan begitu ya.
Apakah ini yang menstimulus terjadinya aksi tersebut?
Lalu juga apakah ini cukup sebanding dengan kinerja mereka?
Ya, saya kira itu kalau persoalan gaji, kemudian kaitannya dengan skema penggajian aparatur sipil negara, memang butuh kajian khusus.
Biasanya itu kalau di sektor swasta itu kan ada kajian mengenai apa namanya KPI-nya ya, Key Performance Indicator-nya.
Kemudian kajian mengenai load kerja mereka di sektor swasta.
Harusnya di sektor pemerintah juga seperti itu dulu ada kajiannya.
Nah, sehingga berapa seorang perangkat desa atau kepala desa itu digaji juga harus punya perbandingan dalam struktur penggajian aparatur sipil negara.
Yang dikaitkan dengan anggaran negara kita.
Jadi saya kira juga tidak fair kalau kemudian kita klaim-klaim saja ini terlalu kecil, ini terlalu besar.
Kajiannya dulu yang harus dilakukan dan sekali lagi berangkatnya jangan dari sekedar membandingkan antara satu jabatan dengan yang lain.
Tapi dilihat dari.
Apa sih pelayanan publik yang harus dilakukan?
Ya tadi kalau kita di sektor swasta KPI begitu ya.
Itu harus dilakukan secara serius karena kita juga mau desa itu juga profesional.
Baik, tentunya tidak hanya soal masa jabatan ini yang dituntut oleh perangkat desa ini.
Tetapi juga ada soal status mereka sebagai kenapa tidak diangkat sebagai PNS begitu.
Tapi nanti kita akan membahasnya usai jeda, Mbak Bivitri.
Anda masih di CNN Indonesia Connected dan kita masih lanjutkan pembahasan terkait polemik masa jabatan kepala desa.
Masih bersama saya ada Mbak Bivitri Susanti, ahli hukum tata negara.
Mbak Bivitri, menyambung pertanyaan saya tadi.
Ini kan tidak hanya kepala desa, perangkat desa dalam hal ini yang mendukung kinerja kepala desa juga menuntut soal kejelasan statusnya.
Nah, bisa nggak diangkat jadi PNS?
Nah, itu kalaupun itu mau dilakukan, pasti harus melakukan itu.
Dulu ya, perubahan undang-undangnya dulu. Karena memang ada dua nih undang-undang yang mesti kita lihat.
Yang pertama adalah Undang-Undang tentang Pemerintahan Desa tadi tahun.
Kemudian ada juga undang-undang tentang aparatur sipil negara.
Nah, kalau menurut Undang-Undang Aparatur Sipil Negara itu memang jabatan-jabatan yang elected, yang dipilih.
Bupati, wali kota, gubernur, itu mereka semua bukan ASN, tapi mereka pejabat negara.
nah ya tapi jadi saya kira keunikannya memang tidak terlalu besar ya ya
nah ya tapi jadi saya kira keunikannya memang tidak terlalu besar ya

Kalau kepala desa mereka juga dipilih, tapi tentu saja saya kira bukan pejabat negara konteksnya.
Nah, kalau pertanyaannya bisa nggak undang-undangnya diubah?
Nah, saya kira ini yang butuh kajian dulu.
Kita mungkin mesti bertanya dulu misalnya kepada kementerian-kementerian terkait.
Yang terkait dengan misalnya Kementerian Pan RB ya.
Yang terkait dengan aparatur sipil pemerintahan.
Terkait dengan Kementerian Keuangan.
Badan Perencanaan Pembangunan Nasional.
Karena kita harus paham bahwa pengangkatan kepala desa sebagai PNS.
Itu pasti punya konsekuensi konsekuensi administratif yang cukup serius.
Apalagi mengingat dari segi jumlah tadi 84.096 desa ini yang kita bicarakan.
Dan status ASN itu tentu saja bisa memberikan implikasi pada misalnya skema penggajian.
Kan banyak tunjangan-tunjangan ya kalau ASN seperti itu.
Jangan lupa juga dengan pensiun dan lain sebagainya.
Nah, ini yang perlu kajian lebih lanjut.
Saya kira terlalu dini bagi saya pun untuk mengatakan boleh atau tidak boleh.
Tapi secara undang-undang memang sekarang ini mereka bukan ASN.
Dan salah satunya yang bisa diperbandingkan adalah.
Jabatan-jabatan bupati, wali kota, dan gubernur.
Semuanya yang dipilih memang.

Dalam arti dia dapat pensiun dengan skema ASN dan lain sebagainya.
Tapi ada konsekuensi administrasi yang berbeda.
Oke, berarti ini artinya bahwa terkait dengan kesejahteraan juga tidak bisa disamakan dengan ASN begitu ya, Mbak?
Pada saat ini memang berbeda ya.
Tapi itu tadi kita masih lihat skema skemanya ya.
Karena kita jangan lupa walaupun seakan-akan tidak ada.
Fasilitas seperti ASN.
Berdasarkan undang-undang tentang desa tadi.
maksud saya tahun dua ribu empat belas
Anggaran bagi desa.
Per desanya itu sebenarnya sudah cukup besar.
Nah, tinggal bagaimana tata kelolanya itu dilakukan.
Jadi katakanlah misalnya dibuat skema-skema.
Yang diputuskan secara demokratis karena juga ada perwakilan desa dan seterusnya ya.
Kita bicara sekarang.
Desa itu modelnya juga sudah lebih demokratis.
Nah, misalnya disusun bagaimana supaya.
Beberapa pengeluaran kepala desa yang memang untuk tujuan jabatannya.
Masuk dalam anggaran yang besar itu misalnya.
Itu kan bisa dilakukan sebenarnya.
Kalau soalnya adalah pengeluaran-pengeluaran yang.
Memang fair bagi seorang kepala desa.
Jadi kajian itu dulu yang harus dilakukan.
Intinya bebannya juga semakin banyak.
Tapi ini jika tuntutan ini akhirnya disetujui.
Nah, agar tidak terjadi hal-hal yang tentunya.
Menjadi problem di kemudian hari.
Apa sebenarnya yang harus diperhatikan oleh pemerintah, Mbak?
Nah, ini pertanyaan yang penting sekali, Mas.
Saya senang ditanya ini karena saya kira.
Yang terjadi sekarang memang.
Seakan-akan pemerintah memperhatikan skalanya.
Jadi memperhatikan tuntutan ini dikaitkan dengan situasi.
Setahun lagi loh kita pemilu.

nah padahal menurut saya pemerintah justru tidak memiliki hal hal yang ada di dalam kota ini

Yang harusnya dilakukan adalah.
Kajian-kajian yang sifatnya juga terbuka begitu ya.
Jadi kita semua bisa melihat datanya.
Seperti yang tadi kita bahas tuh misalnya.
Kalau mau misalnya cara bekerjanya lebih manusiawi, tidak 24 jam.
Kita bisa cek bagaimana sebenarnya jam kerja.
Bagaimana sebenarnya key performance indicator-nya kepala.

Saja sih cakupan-cakupan kerjanya dan seterusnya. Nah, kajian itu sebenarnya belum dilakukan.
Kalaupun tadi klaimnya kan oh sudah ada kajian dan seterusnya. Kita bahas secara luas. Karena ini
Soal pelayanan publik bagi kita semuanya di level desa gitu ya. Sehingga memang pembuatan ini semua.
Harus partisipatif, tidak boleh hanya sekedar tawar-menawar politik menjelang 2024. Baik.
Tentunya sama-sama kita menunggu bagaimana keputusan dari pemerintah nantinya. Apakah
Benar-benar bisa menjawab semua pertanyaan dari para perangkat desa maupun dari masyarakat. Dan.
Juga bisa memenuhi apa yang sebenarnya menjadi harapan masyarakat kalau misalnya melihat mereka.
Benar-benar bekerja sepenuh hati 24 jam dan lain sebagainya. Terima kasih Mbak Bivitri sudah.
Berbincang dengan kami pada malam hari ini. Selamat malam, Mbak. Terima kasih.